Lo tuh kenapa sih gak mau dengerin gue?
Kok lo gak datang ke hall sih?
Gue bukannya gak mau, tapi gue tuh gak berani.
Di mana pun Anda berada, kembali lagi kita saksikan pertarungan final kejuaraan tarung bebas antara Boy melawan Chandra.
Aduh, si Aden teh meni lila pisan nongolna nya.
Ya, di sini saya ditemani oleh Bung Nardi.
Iya. Iya, jadi gini Bung Narji.
Chandra ini adalah guru karate.
Dia udah beberapa kali mengikuti kejuaraan dan sering juara loh.
Nah, gimana Bung? Menurut Anda apakah Boy ini mampu melawan Chandra?
Dari data yang kami peroleh.
Boy ini sering keluar masuk berbagai ilmu bela diri.
Dan satu lagi, Bu.
Terakhir saya lihat dia sedang mempelajari ilmu bela diri Jiu-Jitsu.
Malahan yang saya dengar,
Sebelum pertandingan final ini.
Boy private belajar pencak silat asal Betawi.
Marilah pemirsa kita saksikan.
Pertandingan antara Boy melawan Chandra.
Gusti Nu Agung, ya Allah.
Lindungilah Aden Boy ya Allah.
Lindungi Den Boy, lindungi Den Boy ya Allah. Udah.
Udah masak belum?
Masak liman was-was ka si Aden, Gusti. Eh, masak dulu atuh, ntar makan apa? Ya bener baik. Udah, biarin Sri aja yang masak. Ah, jangan, jangan, jangan. Asin. Ih, jahat banget sih Mang Diman. Si Diman mah rek.
Aya nu nulungan teh. Sri.
Ya. Muhun, Sri meni bager pisan. Nya sok masak.
Sri rek jiga kumaha oge.
Sok rasana sok masak sering.
Enak. Ibu mah eta bibi mah keur was-was ya.
Si Aden kumaha ya? Itu Den Boy.
Bener bae. Aden. Boy.
Iya, Bibi. Iya, Bibi, Aden. Den Boy gak.
Di TV mah.
Oh, ganteng pisan eh.
Oge.
Nyata. Tetep gue.
Aden, sok ku bibi didoakeun, Aden.
Sok. Tapi lebih ganteng.
TV tuh, lebih ganteng TV tuh.
Ay, ay, Gusti nu Agung eta lawan.
Si Aden meni jangkung badag.
Gitu, ya Allah.
Gening juga bebegig gitu serem.
Ya ampun, Aden sing kuat, Aden.
Sing kuat ku bibi didoakeun.
Ini Aden, aduh bibi teh tega nempo.
Eta lawan ini gede pisan euy.
Di mana?
Tidak peduli. Mau gede.
Mau badak, mau gajah.
Den Boy mah dihajar. Bus, siapa dulu?
Ribut. Iya.
Aduh, Gusti kadoa jang si Aden.
Ya Allah Gusti nu Agung.
Selamat datang pada hadirin.
Yang telah hadir di stadion ini.
Selamat menyaksikan buat.
Pemirsa TV di rumah.
Pertarungan antara Boy dan Chandra.
Dan kepada kedua petarung.
Kami persilakan untuk
Naik ke atas ring.
Kayaknya lo beneran mesti telepon Reva deh sekarang.
Suruh dia datang.
Kalau gitu gue coba telepon dulu ya.
Nonton gak ya?
lo tuh kenapa sih
Gak mau dengerin gue.

Gimana ya, Raya?
Gue bukannya gak mau.
Tapi gue tuh gak berani.
Aku tuh gak tega.
Iya sih, tapi Re, Boy itu butuh banget loh dukungan moral dari lo.
Lihat nanti ya, Raya. Gue nggak tahu bisa datang atau enggak.
Ya terserah lo sih, Re.
Cuma menurut gue ya, Boy itu butuh banget yang namanya kehadiran lo di sini.
Ya udah sih, terserah lo. Cuma gue berharap lo bisa datang.
Gue gak bisa janji apa-apa dulu ya.
Kok lo kepo banget sih urusan Boy?
Apa jangan-jangan bener ya lo suka sama Boy?
Gue kan cuma kepo doang, pengen tahu pacar lo lagi naik. Hah? Hah? Hah?
Banget sih.
Jangan lupa berdoa.

Dia tetap gak mau datang. Dia takut kalau misalkan lihat Boy terluka.